Titipan dari calon mertua Teh Ani.
Ih, apaan sih?
Lo bisa mampir kagak ke rumahnya Ani?
Nyak bikin ketan bumbu buat dia.
Dia pasti suka.
Ah, udah jangan banget alasan.
Kamu udah berangkat kerja?
Diantar sama siapa?
Ntar kamu pulang jam berapa?
Cuman pengen tahu aja.
Gua mau ke rumah Ani.
Saya juga mau ke sana.
Kalau gitu gua titip sama lo.
Ketan bumbu bikinan nyak gua.
Terima kasih, bisa meren.
Bukan buat lo, tapi buat Ani.
Oh gitu. Ya udah tuh, permisi Kang.
Berapa, Pok?
Makasih ya, Pok. Iya.
Kenapa lu, Pur? Senyam senyum gitu.
Pak Mumun, saya boleh nanya nggak?
Boleh, gratis kalau tanya nggak bayar.
Kapan terakhir nerima kado ulang tahun?
Kalau gua nggak salah inget sih.
Waktu kelas 6 SD.
Berarti pas pacaran.
Pacar Pok Mumun gak pernah ngasih kado.
Eh, Pur, lu mau nanya apa mau ngeledek gue?
Sumpah, Pok, saya nggak ngeledek.
Ih, sumpah, sumpah.
Assalamualaikum, Teh Ani.
Waalaikumsalam. Amin, bajunya udah ketemu. Ayo masuk.
Titipan dari calon mertua Teh Ani.
Ih, apaan sih?
Saya nggak inget, Pur.
Nih, kamu lihat dulu bajunya.
Wah, bagus pisan, Teh.
Harganya berapa? 150 ribu.
Ah, gampang itu mah.
Bisa nanti. Mending sekarang kamu bungkus dulu hadiahnya pakai kertas kado.
Teteh punya bungkus kadonya nggak?
Gak punya, adanya kertas bungkus warna coklat.
Ya udah tuh, saya mau beli bungkus kadonya ya.
Tapi nanti sama Teteh dibungkusin yang bagus.
Lu kemarin bilang katanya Babe beli kue sama kado buat Ineke ya?
Orang Purnomo juga ikut denger waktu lu cerita.
Kemarin saya udah janji sama.
Udah ngomong lo.